Tante bangun! Tante!
Orang, bilang aja nih kalian pengen beli perhiasan sama kayak saya.
Kita juga kebeli ya.
Dua tambah tiga?
Nanti kalian akan kerja sama anak-anak yang lain.
Sekarang kalian buka baju, ganti sama baju ini.
Ayo turun semuanya.
Mas, ponakan kamu itu kenapa sih ngeliatin aku kayak gitu?
Eh, Ucup, kamu gak suka sama aku?
Iya, sambil nungguin setoran dari mereka.
Abis ini aku mau beli gelang kaki ya.
Biar kelihatannya wow gitu.
Jadi ini yang Mas lakukan selama ini?
Mas sudah ajarin anak-anak mengemis dan Mas mengkhianati aku.
Eh, ngapain kamu ke sini?
Aku kira Ucup bermain sepulang sekolah.
Mas memperkerjakan dia menjadi pengemis dan Mas berselingkuh pada dia.
Mas, Mas masih pertahanin istri kayak dia.
Berani bentak-bentak suami di jalanan kayak gini.
Aku mohon, Mas, jangan ajari mereka minta-minta.
Dan Mas sudah mengkhianati rumah tangga kita.
Memangnya kamu pikir Mas Baron itu cinta sama kamu?
Mas Baron itu bertahan sama kamu karena kasihan, bukan karena cinta.
Sekarang kamu pulang ya.
Jangan bikin ribut di sini.
Jangan ikut campur urusan aku ya.
Udah pergi sana, Mas Baron itu milik aku kalau di luar rumah kamu ya.
Udah sana pergi, pergi.
Ya Allah, hamba mohon berikan hidayah pada suami hamba.
Sadarkan suami hamba, ya Allah.
Jangan ia jadikan anak-anak menjadi pengemis.
Ya Allah, jaga rumah tangga kami dari wanita lain yang akan menghancurkan rumah tangga kami.
Ucup nggak boleh bohong sama tante.
Meminta-minta tidak boleh di agama kita.
Ucup takut sama Om.
Tante yang akan menjaga Ucup. Ya Tante, Ucup gak suka.
Tante Roro itu orang jahat. Dia itu galak, Tante.
Ya Allah, Tante, kenapa? Tante nggak kenapa-napa kan?
Tante nggak apa-apa, Cup. Tante nggak apa-apa.
Ya Allah, apakah hamba hamil?
Hamba sudah terlambat beberapa minggu ini.
Mas, anak itu adalah rezeki dari Allah, Mas.
Mestinya Mas bersyukur.
Ini adalah jalan Allah untuk membuat Mas berubah.
Aku nggak siap punya anak dari kamu.
Aku nggak mau tahu ya. Kamu gugurin kandungan kamu.
Kamu harus gugurin kandungan kamu.
Mas, istri Mas itu Devi tuh nggak tahu diri.
Mendingan Mas ceraiin aja dia.
Sabarlah, nanti ada waktunya kok.
Lagian juga udah aku ancem dia.
Dia itu lama-lama ngelunjak.
Mendingan Mas itu cerain aja dia.
Gimana aku mau ceraiin?
Orang dia itu lagi hamil, ya nggak bisa diceraiin lah.
Kamu celakain dia.
Dan jangan sampai ada yang tahu kalau saya yang nyuruh.
Astagfirullahaladzim, Bu Devi.
Tante bangun! Tante!
Tante bangun, Tante.
Ini Tante Devi ketabrak. Tolong!
Dokter, gimana keadaan Tante Devi?
Kita semua sayang sama Tante Devi.
Tolong selamatin Tante Devi ya dokter.
Kalian semua nggak perlu khawatir.
Bu Devi cuma luka sedikit.
Ada benturan di kepalanya.
Sekarang kalian doakan saja ya supaya Bu Devi cepat sembuh.
Sekarang kalian semua boleh pulang.
Biar Bu Devi bisa istirahat ya.
Dokter, aku mau nemenin Tante Devi aja ya.
Siapa sebenarnya Bu Devi ini?
Kenapa anak-anak ini begitu menyayangi dia?
Ibu Devi ini pahlawan bagi anak-anak.
Karena dia mengajar tanpa pamrih.
Alhamdulillah Tante Devi udah sadar, dokter.
Ibu ada di klinik rawat inap saya, Bu.
Ibu kena tabrak lari.

Nah, saya Dokter Hidan.
Terima kasih, Dokter Hildan.
Ibu mengalami benturan di kepala.
tante devi sudah selesai berjalan
Dan satu lagi, Bu.

Ibu mengalami keguguran.

tante devi sudah selesai berjalan
Sepertinya ibu sudah hamil 6 minggu.
Tapi ketika tabrak lari itu.